Bantuan bagi para korban banjir lahar dingin Gunung Marapi terus mengalir.
Pemerintah Kota Padang mengirim bantuan 1 ton lebih beras.
Serta 10 personel untuk membantu proses evakuasi.
Selain 1 ton beras, pemerintah Kota Padang juga mengirimkan 30 box family kit.
Selimut, 200 matras, serta tenda pengungsian.
Untuk penyaluran bantuan akan berkoordinasi dengan BPBD Provinsi Sumatera Barat.
Banjir lahar dingin Gunung Marapi menerjang tiga daerah di Provinsi Sumatera Barat.
Yakni Kabupaten Agam, Kabupaten Tanah Datar, dan Kota Padang Panjang.
Tiga orang meninggal, 15 orang dalam pencarian.
Baznas Kota Padang ada bawa beras.
Ini luar biasa bantuan yang kita serahkan kepada saudara-saudara kita.
Di lokasi yang sekarang ini terdampak bencana.